Status siaga telah dikeluarkan Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
BPPTKG pada 5 November 2020.
Informasi update status Merapi harus mengacu kepada BPPTKG, tidak ada sumber lain.
Adapun wilayah yang beresiko terdampak erupsi Merapi adalah Kabupaten Sleman di Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan tiga wilayah di Jawa Tengah, yakni Kabupaten Klaten, Boyolali, dan Magelang.
BNPB dan pemerintah provinsi menyiapkan dukungan, yaitu berupa dukungan anggaran, keahlian, logistik, dan SDM.
Kepala BNPB Doni Monardo menyampaikan bahwa pengungsi prioritas adalah kelompok rentan.
Yaitu orang tua, anak-anak, ibu hamil, orang sakit, dan penyandang disabilitas.
Para pengungsi dan relawan harus menjalani tes swab untuk menghindari penyebaran virus COVID-19 di lingkungan pengungsian.
Kita semuanya sepakat tadi bahwa informasi tentang perkembangan Gunung Merapi hanya disampaikan oleh Kepala BPPTKG.
Sehingga tidak boleh mengutip informasi atau mendapat informasi.
Dari keluar BPPTKG supaya kepastian data, kepastian informasi itu tidak menimbulkan kekhawatiran.
Tidak boleh menimbulkan kepanikan.
Dan juga informasi-informasi yang disampaikan tentunya bisa membuat masyarakat itu menjadi tenang.
Manajemen atau pengelolaan SOP dalam tempat pengungsian ini harus dipastikan bisa membuat sistem keamanan.
Untuk menghadapi COVID.
Kita tidak ingin kondisi di pengungsian ada satu dua orang yang terpapar COVID.
Akhirnya dapat menulari yang lainnya.
Selain itu, Doni juga mengimbau para pengungsi untuk tetap menjalankan protokol kesehatan selama di pengungsian.
Dengan cara memakai masker, menjaga jarak, dan menghindari kerumunan serta rajin cuci tangan.